Bawaslu tidak mendapatkan bukti-bukti soal adanya dugaan mahar oleh Sandiaga Uno terkait pencalonan di Pilpres kepada PAN dan juga PKS.
Andi Arief menilai keputusan ini bukti bahwa Bawaslu malas untuk ungkap kasus ini.
Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan menyambut baik keputusan Bawaslu atas dugaan mahar 1 triliun rupiah kepada PKS dan PAN yang dinyatakan tidak dapat dibuktikan.
Ketua Umum PAN menyatakan sejak lama partai koalisi menganggap hal ini merupakan kabar bohong.
Sebagai salah satu saksi, Andi Arief justru menilai Bawaslu malas dalam mengungkap kasus ini.
Sebelumnya, Andi Arief berada di Lampung saat mendapat undangan dari Bawaslu.
Andi menduga Bawaslu tidak serius karena dengan biaya negara yang
Cukup besar, seharusnya Bawaslu mampu mengirim perwakilan untuk mendapatkan keterangan utuh dari Andi terkait dugaan mahar 1 triliun rupiah oleh Sandi.
Dugaan mahar oleh Sandiaga Uno ini sebelumnya dicuit oleh Wakil Sekretaris Jenderal Partai Demokrat Andi Arief.
Namun dalam proses klarifikasi oleh Bawaslu, keterangan Andi Arief tidak dapat didengar karena tidak memenuhi 3 kali pemanggilan oleh Bawaslu.
Dari hasil pemeriksaan, Bawaslu tidak mendapatkan bukti-bukti soal adanya dugaan mahar.
Menanggapi tudingan Andi bahwa Bawaslu malas dan tidak serius, Ketua Bawaslu justru menyayangkan ketidakhadiran Andi selama pemanggilan.
Beberapa kali nggak ada respon baik.
Serahkan pada teman-teman yang menilai. Tapi kenapa Bawaslu nggak mengirim perwakilan ke
Proaktif itu, Pak. Ya, tadi.
Di sini nanti.
Kalau diperiksa di Lampung kenapa ada apa-apa lagi kan?
Ya datang aja ke sini dulu.
Partai Solidaritas Indonesia meminta Bawaslu lebih transparan karena belum berhasil mendapat keterangan dari Andi.
Sekjen PSI Raja Juli Antoni juga mempertanyakan kinerja Bawaslu yang belum memanggil Sandi sebagai pihak tertuduh.
Untuk memberikan keterangan terkait mahar 1 triliun.
Rupiah kepada